Krisis perubahan iklim yang melanda dunia juga disuarakan oleh anak-anak Indonesia.
Mereka akan memberikan aspirasinya di ajang COP27 yang sedang berlangsung di Mesir.
Untuk mengetahui seperti apa ajang COP27 ini, kita akan bertanya-tanya langsung dengan Amalia Naria Saleha.
Yang merupakan salah satu peserta muda COP26.
Selamat siang waktu Indonesia, Malia, apa kabar?
Halo, selamat siang Kak. Aku baik-baik aja di Mesir ini. Ya.
Baik, Amalia, ini mungkin kalau kita berbicara mengenai isu-isu lingkungan.
Banyak sekali dibicarakan utamanya oleh anak muda, tidak hanya di dunia tetapi juga di Indonesia.
Bisa diceritakan mungkin seperti apa ketertarikan awal yang Amalia punya terhadap isu-isu lingkungan?
Hingga akhirnya bisa membawa dirimu hadir pada ajang COP27 ini?
Sebelum aku sampai di Mesir, saya sebagai mitra muda UNICEF ini dan teman-teman itu ikut mengembangkan produk pengetahuan perubahan iklim seperti
Seperti video advokasi perubahan iklim dan mengadakan jajak pendapat lewat chatbot U-Report.
Chatbot Report Indonesia ini kayak wadah komunikasi berbasis chatbot yang memang bisa diakses oleh anak-anak muda.
Kayak tentang krisis iklim.
Dan salah satunya juga.
Kita membuat tentang krisis iklim, chatbot tentang krisis iklim yang menjelang COP27.
Yang bulan lalu itu telah diakses oleh 8.000 anak muda di seluruh Indonesia.
Yang mana hasil chatbot itu sebagai jajak pendapat yang akan disampaikan, yang sudah disampaikan di forum COP27.
Oke, berarti waktu melakukan jajak pendapat itu prosesnya seperti apa?
Berapa lama dilakukan rentang waktunya?
Kurang lebih selama
Mulai dari awal COP27 sampai pada saat ini pun masih proses pemberitahuan jajak pendapat.
Tentang anak-anak yang dimasukkan ke dalam ya.
Oke, nah berarti memang yang dibahas kan berarti adalah topik lingkungan begitu.
Untuk tema acara sendiri terkait ajang COP27 ini.
Tahun ini apa saja yang kemudian menjadi topik yang dibahas dan tema besar acara yang diselenggarakan?
Di Mesir pada tahun ini?
Pada tahun ini tuh ada 4 yang dibahas.
Yaitu pertama ada tentang funding, yang paling utama itu funding.
Yang kedua itu ada bagaimana caranya supaya masyarakat ini bisa cepat dalam mitigasi.
Dan yang kemudian fokus kepada bagaimana masa depan anak-anak dan generasi mendatang.
Terus kemudian dekarbonisasi.
Nah, kalau untuk Amalia sendiri nanti akan berpartisipasi dalam topik atau tema yang mana di antara keempat topik tadi?
Oke, nah saya ini selama di COP27 ini berpartisipasi dalam tiga hal.
Pertama, saya menjadi moderator selama di kegiatan Pavilion Indonesia.
Yang untuk kegiatan untuk menyampaikan aspirasi anak-anak dan anak muda Indonesia.
Yang kedua, saya sebagai panelis di NDC Partnership.
Untuk menyampaikan tentang masalah green job.
Dan kemudian saya juga menyampaikan terlibat dalam proses negosiasi atau menghadiri beberapa kegiatan meeting untuk masalah transisi energi.
Oke, untuk acara COP27 ini kira-kira sudah ada daftar tamu yang akan hadir nanti itu siapa aja?
Daftar tamu yang akan hadir di
COP27 ini sudah sangat banyak.
Kurang lebih itu ada 15.000 partisipan.
Termasuk ada party overflow, ada UN overflow, dan banyak banget anak-anak muda yang datang dari berbagai penjuru dunia.
Nah, termasuk juga beberapa presiden dari beberapa negara.
Dan dari Indonesia sendiri yang hadir ada wakil presiden yang kemarin datang ke Indonesia Pavilion.
Nah, untuk acara-acara dan agenda yang nanti akan Amalia ikuti.
Ini seperti apa persiapannya, sudah sejauh apa?
Oke, sebetulnya acara-acara yang sudah aku ikutin ini udah berlangsung kemarin-kemarin.
Dan acaranya sangat berjalan dengan berhasil.
Terutama aku senang banget dengan melihat reaksi dari para partisipan atau attendants yang datang ke kegiatan aku yang kemarin.
Mungkin ada beberapa kayak hasil negosiasi atau hasil meeting yang cukup memuaskan bagi diri aku dan mungkin teman-teman mitra muda UNICEF bahwa.
Aku kemarin menghadiri rapat dari ACG atau Arabian Corporation Group bahwa mereka tuh mau memberikan.
Memberikan funding untuk salah satu negaranya adalah Indonesia sebesar kurang lebih 20 billion dollar.
Oke, nah kemudian dari acara
Ini tentunya dalam sebuah konferensi atau acara yang membahas isu spesifik ada outcome atau output yang dihasilkan.
Kalau COP27 ini sendiri, apa yang kemudian menjadi target outcome atau hasil dari acara yang sudah diselenggarakan ini?
Oke, sebetulnya yang sangat saya harapkan adalah bahwa semua pemuda ini tuh dilibatkan memang secara langsung dari dalam proses negosiasi dan diskusi antar pemerintah dan stakeholder.
Jadi dalam setiap proses itu tuh kita bisa memperoleh hal-hal yang mungkin bisa mendukung kebutuhan anak-anak generasi mendatang.
Dan itu pun selain itu juga kita bisa apa namanya, menjalin koneksi dari berbagai belahan dunia untuk melakukan aksi bersama, terutama dalam isu perubahan iklim ini, dan memang kita bisa menyuarakannya langsung.
Menyuarakan pendapat kita.
Langsung serta mendapatkan permintaan yang kita inginkan bahwa kita ingin bebas secepatnya dari permasalahan krisis iklim ini.
Oke, baik. Untuk acara COP27 ini akan berlangsung sampai kapan, Amelia?
Sampai tanggal 18 November. Tapi kalau saya sendiri akan ikut COP27 sampai tanggal 12.
Oh, oke, baik. Nah, mungkin terakhir Amalia bisa diceritakan.
Ini dari informasi yang saya baca-baca di sini Anda katanya juga terlibat aktif begitu ya di berbagai komunitas, salah satunya sebagai relawan pembangkit listrik tenaga surya.
Nah, mungkin bisa diceritakan apa saja kegiatannya dan seperti apa bentuk kontribusinya?
Oke, jadi soal proyek ini tuh adalah sebuah proyek yang dilakukan oleh komunitas saya bernama Solar Generation.
Dan Solar Generation ini adalah komunitas yang memang berkecimpung di bidang energi.
Terbarukan, baik itu secara edukasi untuk tentang krisis iklim dan energi terbarukan.
Nah, kenapa proyek panel surya ini merupakan prioritas kami?
Jadi karena kami merasa transisi energi proyek panel surya ini merupakan bagian dari transisi energi bersih yang berkelanjutan.
Contohnya seperti Beragaman Project.
Dan Beragaman Project ini tuh sebuah project yang memang dilakukan bersama beberapa NGO dan memang komunitas lain.
Untuk membantu petani.
Salah satunya adalah petani Kulon Progo dan Purbalingga.
Dan kegiatan saya selama di sana seperti membantu mereka untuk melakukan pemasangan solar panel bersama teman-teman Solar Generation.
Dan selain itu juga kami melakukan memberikan bagaimana pengetahuan terhadap para kawan-kawan kami yang di luar sana yang terdampak krisis iklim.
Bagaimana menggunakan solar panel dan maintenance yang baik terhadap solar panel.
dan bagaimana menggunakan penggunaan solar panel dan maintenance yang baik terhadap solar panel
untuk memenuhi kebutuhan mereka
Oke, baik. Tentunya kita harapkan agar acara COP27 di sana berjalan lancar.
Dan bisa mendapatkan output atau hasil yang diharapkan.
Dan juga Amalia sehat-sehat di sana.
Terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.